Seperti rasa bawang, kunyit, daun jeruk, pedas, dan yang lainnya.
Kemudian selalu membuka hotline, ya, call center kita selalu terbuka.